Pasar Dupak Magersari, pasar terekstrim di Surabaya yang berada di rel kereta api dan sudah bertahan 50 tahun lebih sejak tahun 19.
Suara sirene palang kereta berbunyi, tanda kereta akan melintas.
Pedagang pun sigap berdiri mengamankan lapak dan barang dagangan.
Tak jarang barang dagangan hancur tersambar kereta yang melintas dengan kecepatan tinggi.
Namun itu tak jadi soal, dagangan tetap digelar.
Pasar yang beroperasi mulai pukul 5 pagi ini menyajikan pemandangan berbeda.
Sekitar 100 orang pedagang membuka lapak di sisi rel kereta api.
Nyaris tak berjarak.
Itu sebabnya disebut pasar ekstrim.
Berusia lebih dari 50 tahun, wajah pasar Dupak Magersari tak banyak berubah.
Kecuali pedagang yang berganti usia dan keturunan.
Rata-rata pedagang di pasar ekstrim ini sudah berjualan selama 20 hingga 35 tahun.
Ada pula yang menurunkan lapaknya ke anak atau cucu.
Mereka menyebut cara ini adalah satu-satunya jalan mendulang rupiah.
Uang nomor satu, keselamatan nomor dua.
Rasa takut diabaikan selama kebutuhan rumah tangga tercukupi.
Sudah lama diam sini nggak ada takut.
Sama setan saya agak takut, apalagi lah sama kereta.
Tidak ada tempat lain, Mbak, mau jual di mana?
Tidak ada setan.
Larisan di sini.
Kalau di pasar situ sepi, tidak ada orang.
Wet dimma ya bara apa temor ya. Oh bara.

Meneng kene. Mun sepur kene ya pancet kene.
Awas, awas gitu kalau yang beli itu.
Ya, begitulah rata-rata jawaban pedagang di pasar ekstrim ini.
Satu-satunya tragedi yang mencemaskan pedagang hanyalah kereta terguling.
Seperti yang terjadi 10 tahun lalu.
Jika hanya bersanding dengan kereta yang melintas, itu hal biasa.
Ini adalah keekstriman dari pasar rel di Dupak Magersari, Surabaya.
Jarak antara kereta dengan pedagang bisa dibilang kurang dari 15 cm.
Bahkan saya sangat dekat sekali ini ya jaraknya.
Ini sangat berbahaya dan tidak boleh dilakukan.
Tapi ini adalah realita dari sisi kota Surabaya.
Berbahaya, ini yang tampak kentara di depan mata.
Dalam Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2007 jelas tertulis.
Jalur kereta api harus steril tanpa material atau kegiatan apa pun di sepanjang jalur.
Hingga batas radius 6 meter di sisi kiri dan kanan kereta.
Kepala Humas PT Kereta Api Indonesia Daop 8.
Mengkategorikan perilaku warga ini sebagai pelanggaran.
Namun persoalan sosial ini butuh kerjasama banyak pihak.
Agar bisa diatasi secara persuasif.
Secara aturan memang itu sudah diatur dan penegak aturan kan negara.
Ada kepolisian, ada pemerintah daerah setempat.
Tapi yang bisa kami lakukan adalah upaya persuasif dan upaya sosialisasi kepada mereka.
Bahwa jalur itu tidak boleh ada kegiatan atau bangunan dan itu merupakan pelanggaran.
Inilah sisi lain di tengah hiruk pikuk Kota Pahlawan.
Jalur kereta yang menghubungkan Surabaya dan Jakarta.
Menjadi saksi warga Surabaya mengais rejeki di antara desing nyaring besi rel kereta.
Di utara Surabaya.
Eka Rima, Miki Peresia, Surabaya, Jawa Timur.